Kebijakan ERP atau jalan berbayar ini memang akan diterapkan di setiap pintu masuk menuju ibu kota ya.
Tujuannya katanya sih untuk mengurangi macet Jakarta.
Tapi apakah kebijakan ini benar-benar bisa efektif?
Kita sudah terhubung dengan Joko Setijowarno dari Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI.
Pak Joko, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Joko, kalau kita lihat ini tidak hanya Depok, tidak hanya Jalan Margonda,
Tapi juga nantinya katanya sih Kalimalang juga akan menjadi salah satu target dari penerapan jalan berbayar ini.
Nah, kalau kita melihat untuk mengurangi, alasannya katanya untuk mengurangi kemacetan.
Menurut Pak Joko ada latar belakang lain nggak sih selain mengurangi kemacetan?
Karena kalau melihat dari mengurangi kemacetan, kita punya LRT, kita punya MRT yang belum tahu bahkan efektivitasnya.
Ya, nanti tahun depan tuh kemungkinan ada dua model ERP yang diselenggarakan.
Yang pertama itu nanti oleh Pemprov DKI, tapi untuk jalan-jalan di kota Jakarta.
Kemudian ada yang kajian dilakukan oleh BPTJ.
Ini tentunya jalan-jalan yang masuk ke kota Jakarta.
Tujuannya memang salah satunya yang dicapai atau ingin dicapai adalah mengurangi kemacetan di kota Jakarta.
Ya, sekarang sudah ada ganjil genap di jalan tol.
Umpamanya, ini masuk ke Jakarta.
Nah, kemudian nanti rencananya adalah jalan masuk Jakarta itu mana yang non tol.
Jalan Markonda, kemudian Jalan Kalimalang, satunya lagi adalah Jalan Danmokot.
Semuanya jalan nasional.
Tapi menurut Pak Joko, dengan adanya sistem ini nanti tahun 2020, kan regulasinya lagi disiapkan nih katanya.
Tapi memang melihatnya masyarakat.
Memang harus dipaksa.
Dengan aturan seperti ini atau gimana Pak Joko?
Ya, artinya memang angkutan angkutan umum itu harus bagus.
Sekarang sudah disediakan.
Tapi bagaimana dengan di masing-masing daerah ini juga mau menyediakan angkutan umumnya.
Kalau Jakarta boleh katakan jauh lebih baik lah.
Sekarang bagaimana daerah-daerah pinggiran Bogor, Tangerang, Bekasi ini menyiapkan angkutan umum.
Dari kawasan perumahan itu yang belum berjalan hingga saat ini.
Nah, harapannya dengan seperti ini membangkitkan semangat di daerah untuk memperbaiki angkutan umumnya.
Jadi sebagai alternatif begitu ya, ada alternatif supaya masyarakat bisa naik angkutan umum.
Tapi kalau kita ngomongin soal ERP, Pak Joko, kita tahu Jakarta walaupun itu dikelola oleh Pemda.
Yang ini dikelola oleh BPTJ dan juga pemerintah dalam hal ini Kementerian Perhubungan begitu.
Nah, yang IRP yang ada di Jakarta aja kita tahu terbengkalai, Pak Joko.
Kita tidak bisa melihat kesuksesan dari ERP yang ada di Jakarta.
Kemudian kita harus belajar dari mana, Pak Joko?
Gini, itu kan persoalan lelangnya belum selesai-selesai itu.
Ada masalah non teknis kalau Jakarta kan, ada masa lalu lah.
Nah, beda halnya kalau DPPTJ ini kan tidak punya masa lalu, jadi nanti lelang dulu.
Jadi berbeda itemnya beda.
Nah, memang untuk Jakarta sudah ada konsultasi menurut saya dengan pihak kejaksaan.
Nanti insya Allah tahun depan sudah bisa lelang juga.
Ya. Nah, kalau untuk PTC dia tidak punya masa lalu sehingga mungkin bisa lebih mulus nantinya.
Oke, kalau melihat yang cukup vokal begitu di lini masa di media sosial.
Nampaknya masyarakat Depok cukup vokal untuk menolak adanya jalan berbayar.
Walaupun belum kita tahu ya nanti berapa besaran harganya yang diterapkan kepada masyarakat yang lewat di Jalan Margonda.
Tapi kalau menurut Pak Joko, transportasi umum.
Umum di Depok ini sudah bisa menjadi alternatif tidak kalau nantinya mereka harus menggunakan sistem ini?
Nah, ini yang menjadi persoalan kan, sehingga sekarang yang dipacu adalah untuk tahun 2020 adalah.
Minimal menyediakan angkutan umum ditambahkan aja dari Depok menuju kota Jakarta.
Nah, tapi tentunya kan tidak bisa sampai kawasan perumahan pemukiman.
Nah, perumahan-perumahan pemukiman di sekitar Depok, kemudian Bekasi.
Bekasi, Tangerang itu adalah kewajiban dari pemerintah daerah masing-masing.
Nah, sekarang kepala daerahnya lah harus segera bergerak.
Sebenarnya kalau tidak seperti ini, biasanya itu kepala daerah itu tidak mau bergerak sendirian.
Artinya dia harus benar-benar serius untuk menata transportasi daerah masing-masing.
Oke, kita tunggu nanti seperti apa perkembangannya dari jalan berbayar ini yang direncanakan oleh BPTJ dan juga Kementerian Perhubungan.
pak joko setiawarno terima kasih sudah berkongsi
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.